Memperingati Hari Batik Nasional, ratusan perempuan Minggu siang menggelar membatik massal di Gedung Balai Pemuda Surabaya.
Selain untuk mengenalkan batik Jawa Timur lebih luas, kegiatan ini juga untuk melestarikan warisan bangsa Indonesia.
sebagai perempuan sejauh ini mereka akan membuat batik yang berbeda
Membatik secara massal ini merupakan kegiatan untuk memperingati Hari Batik Nasional yang diperingati setiap tanggal 2 Oktober.
Meskipun sulit karena dibutuhkan ketelatenan dan ketekunan, para peserta mengaku senang dengan kegiatan ini.
Tak hanya proses mencanting, masyarakat yang hadir juga bisa belajar secara langsung mempraktekkan bagaimana proses membatik dari awal hingga akhir, termasuk memperkenalkan cara membuat batik cetak.
Kegiatan Jawa Timur Membatik ini juga bertujuan untuk mengenalkan beragam batik khas dari 38 kabupaten kota di Jawa Timur.
Kegiatan Jawa Timur Membatik ini yang pas dilaksanakan pas Hari Batik Nasional tanggal 2 Oktober.
Dimaksudkan untuk agar masyarakat Jawa Timur itu bisa menghargai karya batik sebagai warisan adibudaya luhur bangsa Indonesia.
Diharapkan dengan kegiatan Jawa Timur Membatik ini, warga masyarakat Jawa Timur, generasi muda khususnya, dapat menghargai dan melestarikan warisan budaya bangsa agar budaya batik asli Indonesia ini tidak diakui oleh bangsa asing.